Kita beralih ke Jawa Timur. Universitas Airlangga Surabaya menemukan 6 whole genome sequencing.
Atau yang dikenal dengan sidik jari yang mengidentifikasi virus corona.
Pada 20 sampel yang diambil pada bulan Maret dan juga April yang lalu.
Dan hasil ini akan dilaporkan ke Organisasi Penelitian Dunia, GISAID.
Sehingga dapat dilakukan penelitian lebih lanjut.
Dari 6 whole genome sequencing tersebut diperoleh dua tipe, yakni tipe Cina dan tipe Eropa.
Ia dinamakan East Java karena yang diambil sampel adalah pasien COVID-19 yang kebanyakan dari Jawa Timur.
Adanya 6 varian whole genome sequencing yang diperoleh Universitas Airlangga ini.
Masih perlu dianalisa lebih lanjut apakah menyebabkan perubahan antigenik yang sama.
Yang berpengaruh pada pembuatan vaksin nantinya.

Yang pertama adalah berdasarkan waktunya.
Untuk sampel yang diambil pada bulan Maret.
Dari empat temuan kita itu, tiga tipenya, polanya itu mengikuti pola Cina.
Sementara dua sampel yang diambil pada bulan
April tipe.
Genomnya itu mengikuti dan atau mirip dan atau kelanjutan dari tipe di Eropa.
Sementara yang di kawan-kawan H1 kemarin kan lebih cenderung ke Asia.
Nah, kita ada dua tipe yang sudah kita identifikasi dan akan terus kita dorong dan kembangkan terus.